Beli jajanan, scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Jangan sampai kamu memakai uang yang bukan hakmu.
Pokoknya sekarang aku bisa beli barang-barang yang Mas nggak bisa beliin buat aku.
Bu, Dwi mau beli baju muslim baru.
Hei, Dwi, denger ya.
Dengar kamu, bapak kamu itu yang harusnya tanggung jawab sama kamu, bukan aku.
Ya, Pak. Permisi, Pak. Makasih ya, Pak. Pak.
Wulan, kamu ini bagaimana? Uang orang kamu ambil.
Lagian siapa suruh? Aku udah pinjem baik-baik nggak dikasih.
Ya Allah. Tadi udah saya ganti uang kamu ambil tuh.
Bagus dong, itu baru namanya suami. Ada manfaatnya.
Sadaqallahul
Bayar utang kamu.
Ya elah Bu, utang segitu doang.
Nggak punya duit, nggak punya duit, terus bayarnya pakai apa?
Sabar, sabar, utang kamu itu udah lama nggak dibayar-bayar.
Iya, tapi Ibu kalau mau cepetan dibayar utangnya, minta sono sama Mas Salman.
Kamu itu bikin tambah saya marah aja ya.
Orang punya utang begitu.
Mulai sekarang kamu sudah boleh kerja di tempat saya sebagai kasir. Gaji kamu 800 ribu.
Jadi, kerja dari jam 7 sampai jam 6 sore.
Kalau mau, kamu tinggal bilang iya. Kalau enggak, maaf, saya tidak bisa bicara lama-lama yang nggak penting.
Sombong sekali kamu, Bu Reni. Baik, aku akan terima dan aku akan manfaatkan kesempatan ini.
Ya udah deh, Bu, saya terima.
Kerjain Bu Reni. Aku akan ambil uang ini dan manipulasi.
Wulan, kamu.
Dapat duit dari mana? Gajimu saja 800 ribu per bulan.
Iri kan? Karena nggak bisa beliin barang-barang kayak begini.
Masya Allah, Wulan.
Jangan sampai kamu memakai uang yang bukan hakmu.
Pokoknya sekarang aku bisa beli barang-barang yang Mas nggak bisa beliin buat aku.
Bu, Dwi mau beli baju muslim baru.
Hei Dwi, denger ya.
Bapak kamu itu yang harusnya tanggung jawab sama kamu.
Jaga ucapan kamu.
Kamu yang sabar ya.
Nanti kalau Bapak punya uang,
Bapak akan belikan kamu baju muslim.
Sabar ya, Nak, ya.
Makasih ya, Pak.
Nih, mana tas kamu?
Jadi ibu nuduh saya maling?
Bu, ibu tuh bisa saya laporin ke polisi tau nggak?
Nah, ini apa?
Mulai besok kamu gak usah kerja di tempat saya.
Kamu saya pecat.
Dan dengar, Wulan.
Selama kamu kerja di tempat saya, uang saya hilang 20 juta.
Kamu harus bayar.
Tapi saya nggak ada uang, Bu, buat bayarnya.
Pokoknya saya kasih waktu dalam 1 bulan.
Kalau kamu nggak bayar uang saya,
Saya laporin kamu ke polisi, dengar itu.
Pergi sana, pergi.
Mas, aku dipecat dari kerjaan.
Dan semua ini gara-gara Mas.
Seandainya penghasilan Mas itu cukup untuk memenuhi kebutuhan aku.
Aku kan gak perlu kerja, Mas.
Aku selama ini juga tidak berdiam diri.
Aku bekerja untuk kalian.
Seandainya kamu mau hidup sederhana.
Tanpa bekerja pun insya Allah semua tercukupi.
Makanya jadi orang itu harus nerimo ing pandum.
Berapa sih penghasilan Mas sebagai supir angkot?
Kamu itu jangan menghina suami kamu ya.
Aku yakin pasti kamu yang salah.
Dan Salman yang benar.
Jadi ibu nuduh aku sebagai maling, iya?
Tega ya, Ibu?
Apa yang kau cari?
Kenapa mengobrak-abrik lemari Ibu, Wulan?
Apa yang kamu cari?
Aduh, Wulan nih lagi butuh duit.
Pokoknya Wulan lagi cari sertifikat rumah kita mana?
Udah tidak ada sertifikat.
Sertifikat ada di ibu.
Itu pesan dari ayah kamu.
Dari almarhum ayah kamu tidak boleh dikasihkan ke siapa-siapa, kamu tahu?
Sertifikat itu amanah dari ayah kamu.
Kamu ini keterlaluan.
Kamu jangan paksa ibu.
Kalau kamu punya permasalahan, kita cari jalan keluarnya.
Maafkan anak ibu ya, Nak Salman.
Ibu sudah tidak bisa berdaya lagi.
Apa yang harus ibu lakukan untuk memberikan dia pelajaran yang lebih baik, nak?
Walaupun saya belum bisa membahagiakan Wulan karena materi.
Karena kerjaan saya sebagai supir angkot, Bu.
Terima kasih, Nak.
Mudah-mudahan ini pelajaran buat dia.
Dia lebih mengerti kalau dia itu punya suami yang baik.
Baik seperti kamu. Udah sabar, Mak.
Berikanlah hidayahmu pada putriku yang keras kepala itu, ya Allah.
Keluar kamu, Wulan!
Ada apa, Bu Reni?
Anak ibu sudah ngambil uang di toko saya sekitar 20 juta.
Sekarang saya datang ke sini mau nagih.
Mas, bayarin dong utang aku sama Bu Reni.
Eh, Pak Salman.
Istri Bapak ini ngambil uang di kasir dan saya mengalami kerugian 20 juta.
Sekarang Bapak harus bayar.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Banyak sekali uangnya kamu ambil.
Kalau kamu bersalah, kamu harus bertanggung jawab.
Aduh, Mas ini gimana sih?
Suami macam apa sih?
Harusnya Mas itu belain aku.
Saya akan bertanggung jawab.
Tapi saya minta waktu 1 bulan ya, Bu ya.
Dalam satu bulan kalau kalian nggak bayar.
Utang-utang saya

Sampai jumpa.